Tim Jurusita Pengadilan Negeri Tangerang bersama petugas gabungan TNI Polri.
Diadang keluarga ahli waris dan warga saat memasuki pekarangan dan rumah.
Di Jalan Halim Perdana Kusuma yang akan dieksekusi pada Rabu siang.
Petugas tetap memaksa masuk dengan membongkar paksa blokade ban dan kayu yang dipasang warga.
Kericuan terjadi saat tim jurusita membacakan surat putusan Pengadilan Negeri Tangerang.
Terkait eksekusi lahan oleh pemohon.
Salah seorang pemilik lahan menyatakan dirinya ditipu oleh rekan bisnis.
Suaminya. Dia menolak eksekusi karena merasa proses hukum dalam kasus ini masih berjalan.
Sementara menurut tim jurusita, lahan tersebut sudah dilelang oleh bank.
Dan telah dimenangkan oleh pemohon.
Meskipun mendapat pengadangan dari warga, proses eksekusi lahan ini tetap berjalan.
Beberapa warga diamankan petugas kepolisian karena dianggap menghalang-halangi petugas.
Petugas TNI, kepolisian, dan dibantu warga berusaha menangkap KK.
Yang bersembunyi di dalam kamarnya di Desa Brayung, Kecamatan Puri,
Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur pada Rabu pagi.

Petugas dan warga sempat kewalahan karena tersangka terus mengacungkan celurit.
Namun setelah diberi tembakan peringatan, pelaku akhirnya dapat diringkus.
Menurut polisi, kakak yang menderita gangguan jiwa menganiaya dua orang tetangganya.
Menggunakan celurit hingga satu orang di antaranya tewas dan satu orang lainnya menderita luka-luka.
Memang punya gangguan jiwa, udah beberapa lama, udah pulang dari rumah sakit jiwa. Tapi selanjutnya dinyatakan sembuh, balik. Ternyata kemarin itu kelihatan agak terganggu jiwanya, makanya mau diobati.
Sementara usai dibawa dari rumah sakit, korban tewas langsung dimakamkan warga.
Di pemakaman umum desa setempat.
Tim Liputan CNN Indonesia.